Cuma pemain PJ itu satu yang udah datang kan.
Terus dugaan pengerahan aparat gitu-gitu.
Karena memang harusnya memang Prawira.
Itu adalah sesuatu hal yang sangat jarang sekali ditemui.